Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan bahwa Selasa kemarin Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Telah menerima permohonan penerbitan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Kasus dugaan chat berkonten pornografi dengan tersangka Rizik Syihab.
Menanggapi hal itu, Argo menyatakan bahwa SP3 tidak bisa dilakukan begitu saja karena harus mempertimbangkan banyak hal.
Tentunya kan tidak semudah apa yang kita bayangkan ya.
Tentunya pasti penyidik mempunyai pertimbangan lain, ya, apakah itu kasus itu merupakan tindak pidana atau bukan.
Apakah saksi-saksi semuanya itu apakah memenuhi unsur pidana atau tidak.
Ini semuanya nanti tergantung dari penyidik ya, di dalam melaksanakan kegiatan gelar perkara.
Nanti penyidik akan menjawab daripada permohonan kuasa hukum dari Pak Habib Rizieq.